Sepekan lebih Presiden Joko Widodo melawat ke sejumlah negara untuk menghadiri pertemuan tingkat tinggi G20 dan COP26.
Pemerintah Indonesia juga menjalin sejumlah kerjasama bilateral dan sejumlah hal telah disepakati dalam pertemuan tingkat tinggi G20 dan COP26.
Lalu bagaimana Indonesia memaksimalkan kesepakatan ini terlebih posisi Indonesia sebagai presidensi KTT G20 di tahun 2022?
Kami akan membahasnya bersama Wempi Saputra, staf ahli Menkeu bidang ekonomi makro dan keuangan internasional.
Selamat malam, Pak Wempi.
Selamat malam, Mbak Eva. Ya.
Pak Wempi, ada sejumlah hal yang kemudian disepakati dalam pertemuan tingkat tinggi yang berlangsung di Eropa awal pekan ini.
Lalu bagaimana kemudian menindaklanjuti kesepakatan ini dan apa saja kebijakan pasca pertemuan yang nantinya akan berdampak langsung ini bagi masyarakat Indonesia?
Terima kasih, Mbak Eva.
Jadi di dalam pertemuan KTT G20 di Roma, itu para pemimpin dunia telah menyepakati 26 isu.
Yang para pemimpin deklarasikan dalam suatu kesepakatan bersama.
Konteksnya di sini adalah bagaimana dunia, dalam hal ini para pimpinan G20, memberikan pernyataan, dukungan, dan juga komitmen.
Untuk mengembalikan proses pemulihan ekonomi secara global yang secara lebih seimbang, lebih inklusif, dan juga lebih sustainable, lebih berkelanjutan.
Nah, di sini dari 26 isu itu barangkali isu yang paling
Mengemuka dapat saya sampaikan adalah dua isu saja.
Kesehatan dan isu perubahan iklim.
Dan kebijakan seperti apa yang kemudian akan dilakukan untuk menindaklanjuti yang tadi disampaikan?
Dalam konteks bidang kesehatan, kesepakatan para pimpinan G20 adalah membentuk suatu Joint Health and Finance Task Force.
Atau gugus tugas bersama bidang keuangan dan kesehatan.
Nah, presidensi Indonesia.
Akan diminta untuk melakukan koordinasi, kemudian melakukan penyusunan roadmap yang dikoordinasikan secara sentral oleh WHO.
Jadi Indonesia berperan penting nanti untuk melakukan penyusunan kesepakatan antar negara negara.
Nah, pernyataan pertama adalah bagaimana para pimpinan dunia melihat global public good berupa proses vaksinasi yang dipercepat.
Proses vaksinasi ini adalah hal yang paling utama di dalam yang menentukan proses pemulihan ekonomi global.
Kita tahu bahwa di negara maju sudah lebih dari 60% bahkan 90% vaksinasi telah dilaksanakan.
Dan ini sangat-sangat baik untuk meyakinkan masyarakat di negara-negara maju untuk beraktivitas kembali secara normal.
Namun di negara berkembang yang masih sekitar 25 sampai 40%, ini masih boleh dikatakan.
Dan di negara-negara Afrika dan negara miskin lainnya, itu bahkan masih di bawah 10% atau 3%.
Jadi risiko terhadap proses vaksinasi ini akan tetap menghantui para negara-negara di global.
Nah, itu dia, bagaimana kemudian mengawal kesepakatan ini kalau kemudian kondisi di tiap-tiap negara ini berbeda-beda.
Dan tentunya punya kepentingan yang berbeda-beda juga, Pak Wempi.
Persis. Jadi Bapak Presiden Jokowi mengusulkan suatu tata ulang.
Arsitektur kesehatan global.
Di sini punya derajat penting yang sangat signifikan bagi Indonesia.
Karena Indonesia nanti akan bersama-sama dengan negara-negara G20, khususnya yang troika di
Jadi Italia, Indonesia, dan India akan menyusun satu rencana bersama atau satu roadmap.
Kira-kira financing mechanism yang ada sekarang, yang sekarang sudah dibantu oleh Bank Dunia, oleh IMF, oleh International Financier.
Itu kira-kira efektif atau
Kemudian apakah ada suatu mekanisme atau opsi baru di dalam financing terkait dengan pendanaan di bidang kesehatan ini?
Nah, khususnya bagi negara-negara yang miskin dan boleh dikatakan negara-negara di Afrika.
Itu akan didukung dengan satu mekanisme bantuan vaksinasi.
Negara negara maju yang sudah kelebihan stok vaksin seperti Amerika, Jepang, Australia, Kanada, South Africa.
Dan South Korea dan Australia itu bisa membantu bagaimana proses pengiriman dari vaksinasi ini.
Termasuk juga akan membuka suatu kesempatan untuk tempat manufaktur vaksin yang ada di negara-negara berkembang.
Nah, posisi Indonesia sendiri bagaimana, Pak, dengan kebijakan fiskalnya?
Indonesia dalam konteks kebijakan fiskal itu sangat mendukung, seperti kita lihat.
Bahwa proses vaksinasi di negara kita.
Kira-kira sudah mencapai lebih dari 40%.
Dan ini sangat diapresiasi karena selain itu.
Kasus positivity rate di Indonesia juga sangat rendah saat ini.
Menjadi satu benchmark bagi negara-negara berkembang lainnya, bahkan oleh negara maju.
Nah, di sini Indonesia telah membuka diri, Mbak Eva.
Jadi Pak Jokowi, Pak Menkes Budi Sadikin itu telah memberikan.
Dan juga Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati.
Telah memberikan pesan kepada global, khususnya di negara-negara G20 bahwa Indonesia siap.
Menjadi tempat diversifikasi dari produksi vaksin global.
Dan kita sudah punya apa namanya.
Benchmarknya dengan beberapa BUMN kita dan perusahaan-perusahaan di nasional.
Yang juga sudah punya reputasi secara internasional.
Oke, Pak Wempi, salah satu kesepakatan yang dicapai dalam pertemuan G20 adalah
Soal tarif minimum pajak perusahaan raksasa global yakni 15%.
Nah, ini kemudian juga cukup menarik untuk dicermati.
Dampaknya secara konkret terhadap Indonesia?
Jadi di dalam deklarasi G20.
Ada pilar 1 dan pilar 2 dari OECD.
Kesepakatan ini menjadi suatu benchmark baru.
Bagi perpajakan internasional.
Kita membahas terkait dengan hak pemajakan.
Terhadap keuntungan dari perusahaan-perusahaan multinasional.
Nah, di sini ada
yang terakhir adalah
Dan keuntungan di atas 10%.
Jadi Indonesia yang merupakan negara market.
Bagi perusahaan-perusahaan multinasional.
Jelas akan mendapatkan hak untuk pemajakan tersebut.
Yang kedua, pilar dua.
Adalah terkait dengan effective global minimum tax.
Yang tadi Mbak Eva sampaikan, yang 15%.
Model rules, nah ini belum selesai.
Tetapi ada empat sistem pemajakan yang secara detail.
Barangkali nanti akan dibahas.
Kita bahas lebih lanjut.
Itu kita jelas menunggu dulu pembahasan modal rules-nya.
Kira-kira protokol pemajakan seperti apa?
Visibility untuk hak pemajakan tetap ada di situ.
Dan Indonesia tentunya siap dengan undang-undang HPP yang baru.
Kita juga sudah menyiapkan kesepakatan untuk mendapatkan porsi.
Dari efektif global minimum tax yang 15% tadi.
Apakah kemudian diskusi itu bisa dilaksanakan dalam waktu dekat, Pak?
Peremajaan perusahaan multinasional ini?
Ini pertanyaan yang paling fundamental, Mbak Eva.
Yang negaranya juga menanyakan hal yang sama.
Di tahun 2022, di pertengahan 2022 akan dibahas yang namanya multilateral.
Conventionnya, untuk signingnya, tanda tanganan.
Nah, ini khususnya masih untuk pilar.
1. Sedangkan pilar 2 sekarang sudah dibahas lebih detail.
Kira-kira protokol pemajakannya seperti apa, rules-nya yang akan dipakai seperti apa.
Dan teman-teman di Direktorat Jenderal Pajak saat ini sedang mendetailkan.
Dengan negara-negara G20 dalam satu working group dan juga konsultasi dengan OECD.
Kalau dilihat dari timeline-nya, mudah-mudahan di tahun 2023 semuanya sudah efektif.
Baiklah, sekarang kita beralih terkait COP 26, Pak.
Apakah kemudian Kemenkeu sudah merancang kebijakan fiskal?
Untuk menghadapi dan juga tentunya mencegah perubahan iklim?
Ini pertanyaan sulit juga.

Kalau boleh nanti responnya kira-kira seperti

konteks kebijakan fiskal, Kemenkeu sudah menyiapkan suatu framework.
Fiscal framework untuk mengantisipasi di dalam proses perubahan iklim.
Saya ingin sampaikan bahwa di dalam perubahan iklim ada tiga kata kunci.
Pertama adalah mitigasi, yang kedua adaptasi, yang ketiga adalah pendanaan.
Dalam konteks kebijakan fiskal, kita sudah melakukan berbagai terobosan-terobosan.
Ada yang namanya climate.
Jadi suatu porsi di dalam APBN kita yang memang kita khususkan untuk penanggulangan perubahan iklim.
Nah, di sana bukan hanya based on dari budget, tetapi juga ada project-project.
Barangkali teman-teman juga mencermati ada beberapa proyek kita yang sudah comply dengan ESG.
Juga kita melakukan derisking.
Bagaimana meminimalisasi dari satu proyek yang green.
Yang dibantu oleh BUMN yang ada saat ini.
Dan Indonesia secara simultan juga telah menerbitkan berbagai instrumen keuangan untuk pendanaan dalam bentuk green bond.
Jadi berbagai upaya tersebut disampaikan oleh Menkeu Sri Mulyani pada saat pertemuan di COP26.
Dan men-challenge para korporasi global, para menteri keuangan di negara-negara besar.
Termasuk juga Multilateral Development Bank, World Bank, IMF.
Katanya komitmennya 100 miliar dolar untuk diberikan kepada negara-negara berkembang.
Sementara kita sudah melakukan berbagai terobosan.
Tetapi kelihatannya komitmennya belum nyata yang bisa dirasakan sampai saat ini.
Nah, itu dia, seberapa optimis kalau begitu pemerintah akan adanya kebijakan nyata soal ini?
Dari konteks kebijakan fiskal yang kaitannya dengan teman-teman di KLHK di bidang lingkungan hidup.
Saya kira kita punya optimisme yang tinggi.
Pertama, Bapak Presiden juga sudah melakukan deklarasi daerah pemimpin dunia.
Dalam konteks bagaimana penggunaan hutan, forest and land use, value netting.
Jadi kita komitmen terhadap Paris Agreement, bagaimana kita melakukan limitasi terhadap emisi yang berasal dari deforestasi.
Nah, di sini bisa juga kita sampaikan bahwa proses menuju net zero emission.
Yang menjadi tujuan bersama secara global, ini memang membutuhkan pendanaan yang sangat besar.
Indonesia itu menjadi salah satu piloting country.
Jadi kalau misalnya kita lihat berbagai inisiatif yang ada di dalam net zero emission project tadi.
Indonesia saat ini menjadi perhatian karena apa? Terobosan-terobosan kebijakan fiskal.
Ataupun kebijakan di bidang lingkungan hidup itu mengemuka dan menjadi showcasing bagi negara-negara lain.
Untuk apa? Untuk aksi perubahan iklim. Dan kali
Kelihatannya dari beberapa contoh sekarang ini tengah dibahas ada inisiatif dari private.
Yang namanya Climate Finance Leadership Initiative dengan Mike Bloomberg.
Itu akan menjadikan Indonesia dan India sebagai piloting country-nya.
Oke, terakhir Pak Wempi, tahun depan Indonesia akan menjadi tuan rumah pertemuan G20.
Apa kemudian target pemerintah Indonesia soal ini?
Dalam konteks presidensi G20, Indonesia mengusung dua agenda besar.
Satu agenda prioritas yang memang dari presidensi Indonesia.
Kita ingin menyuarakan suatu exit policy atau kebijakan bagaimana keluar dari masa pandemi.
Dan bagaimana proses pemulihan ekonomi itu bisa berjalan lebih cepat.
Yang kedua, Indonesia juga mengusung kebijakan-kebijakan yang lain dari legacy issues di presidensi sebelumnya.
Jadi khusus agenda prioritas kita itu ada 6. Ya.
Jadi exit policy, kemudian kita bagaimana mengatasi pandemi di masa menengah ataupun jangka panjang.
Kemudian ada keuangan berkelanjutan, masalah perpajakan internasional, kemudian juga ada payment system.
Semuanya akan dibahas, termasuk masalah infrastruktur dan digital inclusion.
Jadi di sini agenda-agenda domestik, karena kita akan men-setting agenda global di dalam presidensi G20.
Kita ingin menyampaikan kepentingan Indonesia di sana dan juga men-showcase-kan.
Ada beberapa proyek atau mungkin program yang menjadi andalan Indonesia.
Yang bisa menjadi kesepakatan dan bisa menarik investasi ke Indonesia untuk masa-masa mendatang.
Baiklah Pak Wempi Saputra Staf Ahli Menkeu Bidang Ekonomi Makro dan Keuangan Internasional.
Terima kasih atas pemaparan Anda di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, terima kasih Mbak Eva.